Memasuki pertengahan Ramadan, harga bahan pokok di Jawa Tengah cenderung stabil tanpa ada kenaikan yang signifikan.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah pun optimistis harga bahan pokok akan stabil dan bertahan hingga Lebaran nanti seiring dengan tak adanya kendala pasokan karena bertepatan dengan masa panen petani.
Harga bahan pokok pada pertengahan Ramadan sampai saat ini dinilai masih stabil di wilayah Jawa Tengah.
Di Pasar Panembahan Semarang, salah satu pasar yang banyak dikunjungi masyarakat, harga bahan pokok yang termasuk stabil adalah bawang merah Rp36.000 per kilogram.
Bawang putih Rp30.000 per kilogram, cabai Rp25.000 per kilogram, minyak goreng kemasan Rp14.000 hingga Rp19.000 per liter, dan telur ayam Rp28.000 per kilogram.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah optimistis harga bahan pokok akan tetap stabil.

Pokok sih relatif tadi masih stabil ya.
Bawang tadi ya, bawang putih, bawang merah, bawang putihnya relatif stabil.
Peraknya itu agak sedikit naik, tapi masih di bawah harga acuannya.
Pakaian sudah terasa, pakaian sudah mulai terasa kenaikannya, rasa-rasanya suasana lebarannya sudah mulai.
Jadi mudah-mudahan ini geliat ekonomi yang cukup bagus.
Dan kita masuk sengaja pasar-pasar yang tradisional.
Ekonom asal Semarang Katarina Yekti menyatakan stabilnya harga bahan pokok merupakan hasil kerja keras pemerintah.
Dalam melindungi warganya dengan menyiapkan dari awal kebutuhan bahan pokok saat Ramadan hingga Lebaran.
Khususnya pasokan yang sesuai dengan masa panen petani.
Pemerintah itu tadi mengkoordinasinya juga tidak hanya saat Ramadan.
Artinya selalu dipantau, kemudian.
Melibatkan masyarakat juga.
Bahkan ibu-ibu tadi, ibu-ibu PKK itu diberi pemahaman bahwa.
Ini stok barang itu sembako khususnya ini aman, tidak perlu khawatir yang kemudian harus belanja berlebihan.
Momentum Ramadan hingga Lebaran biasanya dimanfaatkan beberapa pihak untuk mengambil keuntungan.
Dengan menimbun bahan pokok dan memainkan harga seiring dengan tingginya permintaan dari masyarakat.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.